Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Saya bicara setelah mengikuti perkembangan.
Penghitungan suara dari tadi.
Kita terus terang saja.
Prihatin dari tadi malam banyak kejadian-kejadian.
Banyak surat suara yang tidak sampai.
Banyak TPS buka.
Banyak hal-hal yang.
Pendukung kita tidak dapat undangan dan sebagainya.
Belum lagi diketemukan banyak sekali surat suara yang sudah dicoblos.
Menunjukkan bahwa kita menang.
Tadi exit poll hasil quick count kita menang.
Mohon semua relawan.
Untuk mengawal kemenangan kita di semua TPS.
Juga saya tegaskan di sini.
kepada relawan ini
Kepada rakyat Indonesia.
Ada upaya dari lembaga-lembaga survei tertentu.
Yang kita ketahui.
Untuk satu pihak.
Untuk menggiring opini.
Seolah-olah kita kalah.
Terus awasi TPS.
Amankan C1.
Dan juga jaga di kecamatan.
Saya menghimbau pendukung-pendukung saya semuanya.
Agar tetap tenang.
Semua tenang dan tidak terprovokasi.
Untuk melakukan tindakan anarkis.
Tetap fokus mengawal kotak suara.
Karena kotak-kotak itu adalah kunci kemenangan kita.

Kepada para pendukung saya untuk.
Sama sekali tidak.
Dan menghindari.
Semua bentuk tindakan.
Luar hukum.
Dan tindakan kekerasan apa pun. Terima kasih untuk pendukung kita. Silakan menjaga.